Warga di kompleks perumahan Garden City Priuk, Kota Tangerang, Banten, terpaksa menumpang kendaraan.
Besar yang disediakan BPBD untuk menyeberangi jalan yang terendam banjir agar dapat melanjutkan.
Ke tempat tujuan Rabu pagi. Air yang meluap sejak tengah malam tadi disebabkan tingginya curah hujan.
Di wilayah Kota Tangerang. Akibatnya puluhan rumah dan akses jalan perhubungan antara Kota Tangerang
Dengan Kabupaten Tangerang terputus. Selain mengganggu aktivitas warga, kendaraan roda 2 dan
Roda 4 juga tidak dapat melintas. Oh, mau sekolah. Ini memang sering lewat sini? Iya, sering. Ya, harus sekolah. Tapi kan pakaiannya
Jadi basah. Hingga saat ini ada 3 titik di Kota Tangerang yang terendam banjir, mulai dari
Kecamatan Priuk, Kecamatan Karawaci, dan Kecamatan Sangiang. Warga masih enggan dievakuasi.
Dengan alasan air belum masuk ke dalam rumah. Ketinggian air kalau tadi malam sampai saat ini.
Ini yang terendah 30 cm dan yang tertinggi itu 50 cm. Kalau bentuk evakuasi warga kita belum.
Melakukan karena tidak ada permintaan. Warga masih minta untuk standby di rumah masing-masing.
Namun demikian, untuk menjamin kelancaran aktivitas warga, kami lakukan jemput dan
Antar warga yang beraktivitas untuk menyeberangi akses yang terputus ini.
Sementara itu, wilayah Jabodetabek dalam beberapa hari terakhir diselimuti cuaca panas ekstrim hingga
Mencapai suhu 36 derajat Celcius. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memastikan.
Cuaca panas bukan karena gelombang panas, melainkan karena Indonesia tengah memasuki musim pancaroba.
Atau periode peralihan musim hujan ke kemarau.
terakhir ya dalam periode ini kita masih memasuki musim hujan ke kemarau saat ini kita masih memalukan memasuki pancaroba terakhir ya dalam periode ini kita masih memasuki pancaroba terakhir ya dalam
Artian antara periode Mei dan awal Juni ini sebagian besar wilayah Jabodetabek memasuki awal musim.
Kemarau, di mana kondisi kelembaban udara juga cukup tinggi sehingga warga bisa merasakan bahwa ternyata.
Panas terik yang terjadi pada pagi menjelang siang itu disertai dengan kondisi gerah pada siang atau.
Menjelang sore dan justru terjadi hujan cukup lebat dalam durasi singkat seperti ini. Nah, ini adalah
Kondisi atau ciri khas cuaca pada periode pancaroba.
Suhu udara panas ini bisa berlangsung selama bulan Mei.
Tak hanya Jabodetabek, musim pancaroba juga terjadi di sebagian wilayah Indonesia.
Terutama Jawa, Bali, Nusa Tenggara, dan wilayah Indonesia.
Yang berada di wilayah selatan ekuator.